Sebentar lagi aku bisa dapet teko.
Pak, ini kan bener tekonya.
Nah, ini tekonya benar-benar tua kan?
Ciri cirinya persis sama yang dibilang tadi.
Ntar dulu, jadi kan ini dibayarin 1 miliar.
Memang ini yang ana cari.
Pasti akan kubayarkan 1 miliar.
Sini, sini, sini.
Dikasih hati malah minta jantung.
Gangguin handsome-nya Mommy terus.
Udah, yang berantem kan anak-anak.
Kita yang gede-gede nggak usah ikutan berantem.
Udah lupain aja, kita pulang yuk.
Pokoknya Momi harus kasih pelajaran sama tuh anak.
Kalau papi mau pulang, silahkan pulang aja. Gak apa-apa.
Ibu yang cantik, yang baik hati.
Apalagi kalau tante punya barang tua.
Punya teko warnanya merah keemas-emasan.
Wah, kayaknya aku pernah lihat deh si Jun bawa-bawa teko kayak gitu.
Ah, kalau misalkan teko antik, kayaknya saya ada deh.
Emang beneran berani bayar mahal?
What? Teko tua dihargai dengan harga tinggi.
Popi, Popi denger kan tadi?
Pokoknya Momi harus dapetin teko itu.
Gimana ya tapi caranya?
Teko tua, Bu.
Udah, jangan pura-pura nggak tahu.
Kalau istri kamu itu punya teko tua kan?
Iya kan? Udah ngaku aja.
Pokoknya kalau sampean kasih saya teko tua itu.
Mami nggak kesambet ya?
Apaan toh Popi?
Tangan Popi itu bau tau gak?
Habis makan jengkol ya? Hah? Udah.
Jangan sampai saya berubah pikiran loh ini. Hah?
Kalau saya berubah pikiran, hutang kamu saya naikin dua kali lipat.
Nanti begitu ketemu saya kabari Ibu.

Uping mencium sesuatu.
Ada apa?
Eh, yang bener dong ah.
Ada di belakang kita.
Banyak tasnya. Mana yang perlu dicek?
Buka, buka, buka.
Kenapa palanya semuanya dimasukin?
Apa lagi sih?
Jangan pala-palanya yang dimasukin.
Udah, lepas ini.
Dah, yuk kita cabut.
Ayo.
Perasaan ditaruh di lemari deh itu teko tuanya.
Ya, nggak ada.
Di mana ya?
Akhirnya ketemu juga. Yes.
Sebentar lagi aku bisa dapet teko.
Pak, ini kan bener tekonya.
Nah, ini tekonya benar-benar tua kan?
Ciri-cirinya persis sama yang dibilang.
Dulu.
Jadi kan ini dibayarin 1 miliar.
Yang ini yang ana cari.
Pasti akan kubayarkan.
Anda udah gak sabar.
Ayah butuh teko ini.
Lebih baik sekarang ayah telepon Ibu Reni.
Saya temuin tekonya.
Ini tekonya, Bu.
Nah, gitu dong.
Timbang teko aja gak mau ngasih piye toh?
Lalu bagaimana dengan hutang-hutang saya, Bu?
Ya, Mami harus beres.
Gak boleh ingkar janji.
Katanya kemarin bisnis is bisnis.
Hadap belakang, hadap situ.
Cepet sekarang ke situ.
Sama-sama. Udah bacanya?
Iya. Ya udah, gimana kalau kita sekarang selfie?
Perpisahan juga kan sama tekonya.
Teko. Aku harus mengambil teko itu.
Ki Gombal Gambal Gembol.
Ki gombal gambal gembol.
Geol, geol.
Gio.

Bagus kan?
Lalu diapain lagi tuh sama Bogi?

Jangan asal nuduh dong.
Gak usah tahu, bener gak?
Tadi melayang sendiri.
Sekarang Bella tukang bohong.
Kelitikin terus, Bang.
Uang bisa melayang sendiri.
Emangnya di sini ada tuyul?
Aman, coba cek dulu.
Kita tes dulu.
Buyut.
Ada siapa-siapa?
Tuh bocah ngapain ngikutin kita, Ci?
Jangan-jangan mau ngambil dokat.